Sebuah rumah yang dijadikan arena judi sabung ayam di Tuban digerebek jajaran Satreskrim Polres Tuban Rabu siang.
9 pelaku ditangkap saat sedang menyabung ayam.
Petugas juga mengamankan sejumlah ayam aduan, kuitansi pembayaran, serta rekap perjudian sebagai barang bukti.
Sejumlah anggota kepolisian berpakaian preman bergerak serentak menuju rumah milik TG di Kelurahan Lasari, Kabupaten Tuban.
Petugas langsung masuk halaman rumah yang disinyalir kerap dijadikan arena judi sabung ayam.
Para pelaku yang sedang asyik menyabung ayam pun tak berkutik setelah seluruh akses jalan dikepung petugas.
Dalam penggerebekan ini, petugas mengamankan 9 penjudi sabung ayam dan sejumlah barang bukti, yaitu 3 ekor ayam jago, jam dinding, timbangan, rekap perjudian, dan kuitansi pembayaran.
Sementara tadi ada sekitar 9 orang yang kita amankan, berikut ayam.
Jam dinding, timbangan, termasuk handphone akan kita cek satu persatu apakah unsur judinya ada dalam sabung ayam ini.
Kini polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap para pelaku sabung ayam.
Jika terbukti melakukan perjudian, mereka akan dijerat pasal 303 KUHP tentang perjudian dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.